Aku tuh gak nyumpahin, tapi tuh aku cuma berharap. Berharap maksudnya gimana? Lah ya berharap mudah-mudahan si Rafa itu tuh selamat, nggak kenapa-napa gitu ya. Ih, gimana sih? Bu Ranti, si Rafa tadi teriak ya? Ya. Tapi kok nggak ada sih? Keadaan lagi ginting, nggak.
Lewat. Lo baru denger gimana sih? Dasar. Kalau gitu saya mau cari Rafa lagi. Rafa! Eh, tolong Bu Ranti, kasihan tuh.
Bu, bagus aja Pak RT itu.
Celananya nggak rembes langsung basah.
Jangan diomongin, masih ada orangnya.
Rasain ya nanti ya.
Kalau kalian sampai amprokan ketemu kayak gituan.
Mata putih semua.
Biar rasa lo.
Aku tuh bertiga nggak bakalan yang namanya pipis di celana.
Mendingan sekarang kita buktiin aja bener nggak yang diomongin Pak Rete.
Emangnya Pak RT berani?
Ini loh, Pak.
Yang namanya anak buah itu pasti punya atasan.
Yang namanya atasan pasti punya komandan.
Berarti komandan silakan duluan.
Di mana-mana komandan punya anak buah.
Yang perempuan tambah berani.
Pak, bangun, Pak.
Pak, bangun, Pak.
Satpamnya nggak mau bangun lagi, Kak.
Tapi kamu yakin, Pril, kalau flashdisknya hilang di kampus ini?
Yakinlah, Kak.
Orang pas berangkat aku taruhin di tas terus.
Terus hari ini aku cuma pergi ke sini.
Ada apaan sih, Din?
Kamu telepon-telepon aku terus nyuruh aku datang ke sini?
Tuh si April, flashdisknya hilang di kampus.
Nyusahin banget anak-anak ini.
Udah, suruh cari aja dia sendiri-sendiri.
Kasian kan mereka.
Udah malam juga lagi.
Yaudah, sekarang kita berpencar aja ya.
Bella, Adam sama Ali ikut sama aku.
Zara, April sama Rafa ikut sama Kak Tora aja ya.
Yaudah, Rafa sama April sini ikut Kak Tora.
Tadi tuh aku sama April lewat sini.
Adam, kalau kamu takut jangan jauh-jauh.
Oh, palingan anak kampus doang kali.
Yaudah kita cek aja yuk, supaya nggak penasaran.
kok abilities tak ada keutamaanan tekniknya
kau orang asa madrage

Kayak bunyi tadi siang deh.
Iya, suaranya dari arah sana.
Nah, makanya kalian itu kalau punya barang dijaga baik-baik.
Mana barangnya kecil lagi.
semuanya lihat ke belakang deh
Kalian nggak bakal mempan kali ini.
Kakak nggak bakalan tipu lagi.
Kalian pasti mau ngerjain kakak ya.
Wah, si Parete.
Gimana sih, Pak?
dibilang ada hantunya
Dibilang ada hantunya.
Suka bikin orang jadi nggak mau kuliah di sini.
Nanti si Pak Rete tuh kebanyakan.
Pak RT ada-ada aja.
Coba lihat itu hantunya dongkok.
Hansip, tulungan.
Aduh, nu nyaksian.
Kenapa masih di sini bukannya ikutan lari?
Untung ada Bu Ranti. Iya.
Makanya ayo cepetan kita pergi.
Ini dengkul saya nggak bisa gerak kurang.
Diangkat atuh Pak Rete, diangkat.
Tadi dibilangin.
Jangan berisik.
Berisik. Nanti mau orang tuanya ke sini.
Mau. Tolong! Tolong! Kenapa masih di sini bukannya ikutan lari?
Hareup tukang keluar.
Jangan itu.
Aing lompat ka mana ieu?
Lewat jendela aja lah.
Ampunlah, Pak.
Lewat mana ya teh?
Aduh, lewat dia wae ah.
Tadi suaranya dari sini.
Kok sekarang nggak ada ya?
Di sini teh sepi gak ada siapa-siapa, Rafa.
Banget.
Kalian tadi denger kan ada suara Rafa teriak?
Iya, saya denger tuh. Iya.
Aduh, Bu, jangan-jangan si Rafa itu udah digondol sama hantu yang gak ada kakinya itu, Bu.
Ah, Bang Dak yang bener aja.
Jangan begitu ngomongnya.
Tahu. Eh, kamu tuh kalau ngomong jangan sembarangan.
Eh, aku tuh gak nyumpahin.
Tapi tuh aku cuma.
Eh, berharap maksudnya gimana?
Lah ya berharap.
Mudah-mudahan si Rafa itu tuh selamat, gak kenapa-napa gitu ya.
Ih, gimana sih?
Si Rahmat tadi teriak ya? Ya.
Tapi kok nggak ada sih?
Eh, keadaan lagi ginting gawat.
Lo baru denger gimana sih? Dasar.
Kalau gitu saya mau cari Rafa lagi.
Aduh, tolong Ibu Ranti.
Lari, lari, lari, lari, semua lari.
Gimana kalau kita carinya besok aja?
Biar lebih terang.
Iya, besok kita lanjutin lagi.
Udah, mendingan sekarang kita pulang yuk.